Yeay, udah pulang kerja. Saatnya kita rapi-rapi di rumah.
Aduh, kok berantakan banget ya sepatunya ya.
Aduh, ini kerjaannya siapa lah?
Ini, rak sepatunya juga udah penuh lagi.
Punya masalah yang sama gak nih kayak saya?
Tapi nggak keburu beli rak sepatu di luar.
Mendingan kita bikin aja rak sederhana sendiri di rumah di Morning Tips.
Kita akan tekuk dulu bagian yang kiri dan kanan.
Kita tambahkan, diikat dengan kabel tis.
Oke, sesuai janji, bahannya mudah ditemui di rumah.
Gampang, kita cuma butuh dua alat aja.
Gantungan kawat seperti ini pasti di rumah ada dong ya.
Fungsinya supaya kita mudah untuk menekuknya nanti.
Plus ini nih kabel tis ya kan.
Kita cuma butuh dua aja cukup sih sebetulnya.
Langsung ya, langkah yang pertama adalah nanti kita akan buat seperti ini ekspektasinya.
Sepatu-sepatu nanti akan ditaruh di atasnya ataupun di bawah.
Gantungan ini nih kita ambil satu persatu ya.
kita akan tekuk dulu bagian yang kiri dan kanan
Kita akan tekuk dulu bagian yang kiri dan kanan.
Butuh kekuatan nih.
Lumayan lah olahraga ya di masa pandemi biar di rumah aja nggak diem.
Tuh, bentuknya sebisa mungkin tuh 90 derajat nih dari atas ke bawah.
Supaya nanti waktu pas disatukan antara gantungan satu gantungan lainnya bisa tegak lurus.
Kiri kanan kita tekuk seperti ini.
satunya lagi juga sama
jadi kita tekuk seperti ini
Kita praktekkan dengan langkah serupa.
Dengan gantungan yang satu lagi.
Ditekuk kiri kanannya.
Oke, cukup bisa menguras kalori.
mereka sedang kacau
Sudah jadi kayak gini nih pemirsa.
Kita coba gabungkan antara sisi yang satu dengan yang lainnya.
mereka sedang kacau
mereka sedang kacau
Dikaitkan aja.
Dadah.
Tuh.
mereka sedang kacau
mereka sedang kacau
Supaya.
Saling mengikat satu gantungan dengan yang lainnya.
Supaya lebih kuat.
Kita tambahkan, diikat dengan kabel tis.
Pasti ini adalah bahan-bahan yang mudah ditemui di rumah Anda.
Baru deh digunting sisa dari kabel tis ini.
Satunya lagi juga kita praktekkan langkah yang sama.
Masukkan kabel tisnya.
Saat gantungannya sudah dipastikan mengait sempurna.
Di gantungan yang satunya lagi.
Kita rekatkan dengan kabel tis.
Kalau saya sih mungkin lebih milih lebih ke tengah gini ya.
Supaya nanti waktu pas berusaha untuk didirikan.
Waktunya juga cepat.
Nanti tinggal kita coba taruh sepatu di sini.
Kalau kayak gini kan kita bisa manfaatkan barang-barang ada di rumah ya.
Karena gantungan kawat ini kalau misalnya taruh baju kadang suka cepet los.
Alias bajunya jatuh dari gantungan.
Atau sering juga udah.
Gampang rusak nih karena kita gantungin bajunya terlalu banyak.
Ya udah, daripada dibuang, kita gunakan untuk bikin rak sepatu.
Daripada beli baru kan, bisa kita gunakan untuk yang lain deh uangnya.